Sebab aku, Tuhan Allahmu,
Bahwa program itu mau bagus.
Lemak visceral atau lemak yang tersembunyi di sekitar rongga perut.
Kita mulai, kenapa sih, apa sih masalah sebenarnya yang di dunia lah bilang kan.
Prinsip-prinsip yang diberikan Allah.
Bagaimana masyarakat sebaiknya membentengi diri agar terhindar dari penularan wabah.
Sehingga kita harus siapkan gudang kita untuk serap dengan harga yang baik pada saat panen gadu.
Dibanding teman-teman naruh di
Setidaknya ada tiga masalah yang ditekankan oleh Bima.
Katanya papanya Lukas emang kepala sekolah di SPH.
Sementara ukuran sedang ada yang Rp40.000, Rp50.000, Rp60.000, Rp70.000, hingga Rp80.000.
Tapi gue ternyata dari dulu suka masak gitu.
Program lain yang untuk.
Tanpa harus menunggu misalnya pekerjaan yang dibuka dari investor gitu.
Ada prosedur pemeriksaan oleh Israel.
Transformasi ketahanan kesehatan ini kita dapatkan ketika kita belajar dari COVID.
Artinya mulai dari kulit ari, inti biji, dan endospermanya dipertahankan.